Teknologi telepon genggam berkembang setiap saat.
Aneka ragam fitur terbaru diperkenalkan hampir setiap tahun.
Akibatnya, teknologi yang cukup baik tahun ini bisa jadi akan kepayahan dalam 2 atau 3 tahun mendatang.
Jika melihat dari informasi garansi, rata-rata produsen telepon genggam memberikan garansi selama 1 tahun.
Artinya setelah lewat masa tersebut, sebuah telepon genggam akan mulai mengalami penurunan kemampuan.
Lalu bagaimana dengan rata-rata masyarakat Indonesia?
Bagi Adri Arlan dan Francisca, karyawan swasta di Jakarta,
Momen tahun baru ternyata tidak membuat mereka serta-merta mengganti perangkat ponsel.
Saya mengganti HP saya itu mungkin sekitar 3 tahun sekali.
Alasannya ya pertama untuk meningkatkan performa ya, karena kan teknologi itu cepat sekali dia berkembang.
Jadi mungkin softwarenya jadi agak lemot dan juga kapasitas HP-nya juga tidak bisa semumpuni dulu.
Dan menurut saya ini cukup bagus karena saat saya mau membeli HP, saya biasanya riset dulu HP mana yang secara performa atau secara spesifikasi bisa cukup oke untuk beberapa tahun ke depan.

Aku 4 tahun sekali.
Dan ganti handphone kenapa? Karena biasanya memori dari handphone lama sudah penuh.
Jadi harus beli device baru supaya lebih praktis dan simpel, nggak perlu mindah-mindahin data lagi.
Penjelasan yang lebih lengkap mengenai kebiasaan orang Indonesia dalam mengganti ponsel kami dapatkan dari Aryo Medianto, PR Manager salah satu produsen smartphone di Indonesia.
Berdasarkan survei internal yang mereka lakukan.
Di konsumen yang kelasnya itu adalah kelas.
Mid to low itu memang kalau kecenderungan.
Kecenderungan penggantian itu.
Antara si
Sebenarnya. Tapi.
kalau menggunakanerme gunakan slicing menuntun simbol ratu
setelah itu dia misalnya kaya delegate tahu mengontrol quarterback
yang kelasnya tidak atau terlalu mahal untuk digaul wangi dayanya juga bisa jadi berbeda
Membeli perangkat smartphone itu pada saat.
dan kemudian kalau dilihat sebenarnya pola pergerakan masih sama kebiasaan mereka memberikan serabat smartphone itu pada saat had season suatu
Banyak anak-anak sekolah mulai masuk.
Itu biasanya ada kebiasaan kecenderungan orang Indonesia dalam mengganti perangkat smartphone.
Aryo menambahkan, saat menjelang Lebaran,
Hal ini disebabkan karena sebagian masyarakat yang bekerja.
Biasanya menerima tambahan pendapatan dari THR.
Menurut kreator konten yang kerap mereview ponsel, Feni Astri,
Rata-rata umur pakai ponsel orang Indonesia adalah 2 sampai 3 tahun.
Ponsel yang rusak, performa menurun, baterai bocor.
Ataupun garansi habis adalah beberapa alasan mengapa orang Indonesia mengganti ponsel mereka.
Agar usia pakai ponsel tetap awet, Feni punya tipsnya.
Kesehatan baterainya itu harus kita jaga ya, Mas.
Apalagi ketika dia sudah lowbat.
Baru kita cas gitu.
Karena kasihan baterainya nanti.
Kalau kita paksakan untuk tetap bekerja.
Otomatis kesehatan si baterainya akan terkuras.
Kayak kita lagi tidak sehat lah.
Jangan sampai juga kita tinggal dia tidur.
Itu baterai tetap kita charge.
Itu juga bisa merusak kesehatan si baterainya.
Terus aku rasa install aplikasi seperlunya aja.
Yang benar-benar kita perlukan.
Kalau gaming, kalau memang untuk killing time.
Ya bolehlah untuk menginstal gaming.
Tapi kita harus memilih-milih game yang benar-benar bisa disupport sama si smartphone kita.
Jangan kita memilih game-game berat yang akhirnya memaksa si smartphone kita.
Ini untuk bekerja lebih keras lagi gitu.
Memang tidak ada patokan khusus kapan kita harus mengganti perangkat ponsel.
Idealnya memang mengikuti kebutuhan.
Dan bukan sekedar memuaskan hasrat gaya hidup.
Agar pengeluaran Anda menjadi lebih terkontrol. Danang Wisanggeni, Lastonga.